Antrian panjang pencari kerja mengular di mal di kawasan Gajah Mada, Jakarta Pusat, Senin siang.
Para pencari kerja ini rela mengantri sepanjang lebih dari 200 meter.
Agar dapat masuk ke area bursa lowongan kerja job fair.
Yang digelar Sudin Tenaga Kerja dan Transmigrasi pada 7 dan 8 November 2022.
Sulitnya mencari lapangan pekerjaan membuat para pencari kerja berburu keberuntungan.
Untuk mendapatkan pekerjaan dalam kegiatan job fair.
Yang melibatkan 40 perusahaan dari berbagai bidang.
Tak hanya dipenuhi warga sekitar Jakarta,
Sejumlah warga luar daerah pun datang demi mendapatkan pekerjaan di Jakarta.
Datang dari Tegal, Pak.
Secepatnya punya kerjaan gitu, Pak.
Udah berapa lama nggak kerja?
Baru sebulan lulus.
Rencananya, kegiatan job fair akan terus digelar guna menekan angka pengangguran di Jakarta.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.